Hilangnya nyawa supporter Jakmania, Haringga Sirla di Bandung menjadi duka mendalam.
Bukan hanya bagi dunia persepakbolaan, namun juga semua insan tanah air.
Seorang pria asal Bandung, Eko Permadi misalnya, ia melakukan aksi free hug untuk menggaungkan perdamaian yang videonya menjadi viral di media sosial.
Sambil membawa poster dalam video yang diunggah ke akun pribadinya @eko.
Underscore Satpam, Eko Permadi meneriakan pesan perdamaian bagi para pendukung Persib dan Persija.
Mengenakan pakaian oranye dengan logo Persija, Eko melakukan aksi free hug meminta siapa pun yang melintas memeluknya jika setuju dengan pesan damai yang ditulisnya.
Video berdurasi 25 detik yang diunggahnya pada 25 September lalu ini pun langsung menjadi viral di dunia maya.
Mendapat sambutan positif dari publik, khususnya warganet, Eko Permadi melanjutkan aksinya hingga ke ibu kota.
Dalam video terbaru yang diunggahnya Kamis pagi, Eko kembali menyampaikan pesan damai dalam bentuk doa dengan latar Tugu Monas.
Dalam video berdurasi 51 detik ini, Eko menulis keterangan aksinya ini merupakan bantuan dari Jakmania.
Eko pun menyampaikan terima kasih kepada salah satu anggota Jakmania yang telah memberinya jersey Persija.
Masih ada bendera yang harus kita cintai, yaitu bendera merah putih. Jangan bangga dengan macan Kemayoran, jangan bangga.
Dengan Maung Bandung, jangan bangga dengan Singo Edan, jangan bangga dengan buaya, tapi lebih bangga kepada Garuda Pancasila.